Aku masih membutuhkan orang ini.
Lebih baik aku membiarkan dia hidup.
Dengan ilmu seujung kuku.
Lagakmu seperti bisa melipat lagi.
Aku Rangga Buana.
Aku mengaku kalah.
Aku bersedia menjadi murid.
Dan aku akan mematuhi.
Semua perintah.
Mulai sekarang kita harus menyusun rencana.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Aku bisa memanfaatkan orang ini.
Untuk membunuh Kian Santang.
Silakan atuh makan.
Nih, buah-buahnya seger-seger, manis-manis dan enak pisan.
Iya, pucuk dicinta ulang pun tiba. Amin, amin.
Kalau Omar taksir saya, kamu mau nggak?
Bisi punya salaki teteh.
Mau punya suami atuh Amin.
Gitu mah lihat wajahnya juga jomblo menaun.
Bilang obat.
Oh, Mas tua tuh mudanya cantik.
Laki-laki yang ganteng.
Dan mukanya pasaran kayak kalian teh.
Nunggu cintanya Omas.
Muka kita dianggap pasaran.
Bukan pasaran kayak gini mah.
Ganteng yang tertuna, tahu nggak?
Neneng nek milih saha tuh?
Milih aman atau milih amin?
Aman atuh nu kasep mah yeuh.
Daripada Omas teh milih kalian berdua.
Mending Omas pilih kusen pintu.
Nu penting mah.
Aku benar-benar beruntung.
Bisa mewarisi ilmu kanuragan dari Nyi Blorong.
Aku bisa membalaskan semua dendamku.
Dendam Kakang Argadana.
Eh, serahkan barang-barangmu.
Bagus, inilah kesempatanku untuk menguji kekuatan.
Apa kamu tuli?
Aku sama sekali tidak membawa barang berharga.
Kalaupun aku membawa barang berharga.
Aku tidak akan memberikan kepada kalian secara cuma-cuma.
Ya!
Aku harus lebih mempermalukan dia.
Dan salah satunya adalah.
Membuat dia pergi ke keramaian.
Kamu harus pergi ke pasar.
Untuk membeli persediaan makanan.
Perbekalan kita sudah menipis.
Baik, Gusti Ratu.
Aku
Aku
Nak.
Ini uangnya.
Mana uang keamanannya?
Ada apa ini, Kisanak?
Berani-beraninya mencampuri urusan saya.
Siapa.
Kasar pada.
Sudah kubilang.
Urusan kita belum selesai.
Kenapa Kisanak begitu keras kepala?
Karena kamu telah mempermalukan aku di tengah pasar.
Hei pengecut, hadapi aku.
Jangan bunuh mereka.
Biarkan mereka hidup.
Sekarang pergi kalian dari sini.
Sebelum aku berubah pikiran.
Terima kasih atas pertolonganmu.
Sekarang izinkan aku.
Untuk melanjutkan perjalanan.
Aku harus tahu.
Apa yang sebenarnya terjadi dengan ibunda?
Kenapa ibunda memakai pakaian emban?
Dan melepas mahkotanya.
Aku sangat rindu Bunda.
aku akan berhati hatilah
Aku
Aku.